Pemerintah DKI Jakarta terus waspada terhadap kemungkinan banjir di wilayah ibu kota jika hujan lebat terjadi.
Sebagai langkah antisipasi, sejumlah personil dan alat terus disiagakan di wilayah yang kemungkinan terdampak bencana banjir.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut informasi dari BMKG yang memprediksi kemungkinan hujan akan terus mengguyur ibu kota.
Dengan intensitas lebat selama beberapa hari ke depan menjadi peringatan dini agar semuanya waspada terhadap kemungkinan terburuk yang akan terjadi.
Anies memastikan bahwa jajarannya telah bersiap untuk mengantisipasi kemungkinan bencana banjir di ibu kota apabila terjadi hujan lebat.
Beberapa alat juga telah disiagakan di sejumlah titik yang rawan banjir.
Dengan kondisi hujan yang sangat ekstrim ini, kita mensiagakan seluruh jajaran kita yang terkait dengan pengendalian hujan, pengendalian air.
Hujan dan di tempat-tempat di mana di situ terjadi curah hujan yang amat intensif.
Maka kita siagakan semua infrastruktur, baik petugas maupun alat-alat, untuk memastikan bahwa bisa dikendalikan dengan baik.
Terutama kalau soal hujan itu di tempat-tempat yang belum tentu ada aliran sungai.
Jadi tempat-tempat yang mengalami curah hujan.
Itu tempat-tempat yang belum tentu ada aliran sungainya.
Ini berbeda dengan kalau hujan kiriman.
Kalau hujan kiriman memang di kawasan-kawasan yang ada aliran sungai.
Di situ kita berbicara tentang sambungan-sambungan satu tempat dengan tempat lain dan di situ ada pompa.
Tapi kalau di kawasan yang sama sekali tidak ada aliran sungainya, di situ yang kita harus antisipasi.
Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Jumat malam membuat underpass Kemayoran, Jakarta Pusat lagi-lagi terendam banjir.
Hingga Minggu sore, akses underpass masih tertutup genangan air dan belum bisa dilalui kendaraan.
Underpass Kemayoran kembali terendam banjir.
Tujuh mobil pompa air, di antaranya 5 dari PUPR dan 2 dari Damkar, dikerahkan untuk memompa air dari underpass Kemayoran.
Dirjen Sumber Daya Air Kementerian PUPR menyebut ketinggian air sudah menyusut lebih dari 1 meter.
Diperkirakan butuh 3 hari nonstop untuk menyedot seluruh genangan air di underpass Kemayoran.
Kalau kemarin kami mompa itu 2 hari 2 malam.
Tapi saya lihat pagi ini sepertinya lebih banyak dari kemarin-kemarin.
Kemungkinan 3 hari 3 malam.
Terendamnya underpass Kemayoran bukan yang pertama kalinya.
Curah hujan yang tinggi serta saluran air yang tak berfungsi maksimal membuat kondisi seperti saat ini terus berulang.
Bahkan pada 24 Januari yang lalu,
Terendamnya underpass Kemayoran sempat menimbulkan perdebatan antara pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Siapa yang harus bertanggung jawab?
Kali ini bukan lagi perdebatan yang dibutuhkan masyarakat.
Namun, langkah yang tepat dari pemerintah, baik pusat maupun provinsi,
Agar banjir di underpass Kemayoran tidak terulang kembali.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
saya ke bang turbus terlebih dahulu
Indonesia. Bang Ujang, selamat malam. Selamat malam. Kang Ujang mungkin saya panggilnya lebih tepatnya ya. Oke, saya ke Bang Trubus terlebih dahulu. Ini paling tidak dalam situasi banjir yang saat ini sedang terjadi musim hujan saat ini, ada dua kali kita dipertontonkan bagaimana pemerintah pusat dan juga pemerintah Provinsi DKI Jakarta ada saling lempar batu begitu istilahnya ya pada saat normalisasi, naturalisasi hingga bagaimana penanganan banjir di kawasan Kemayoran.
Kalau Anda melihat hal yang saat ini dipertontonkan oleh Pemprov dan juga pemerintah pusat.
Apa sebetulnya makna dari hal tersebut?
Iya, menurut saya ini maknanya adalah ada relasi yang kurang baik antara pemerintah daerah dan pemerintah pusat dalam hal ini dalam hal soal banjir.
Ketika banjir itu tiba, sebenarnya kan ada jangka waktu yang sebelumnya cukup panjang, di mana perlu dipersiapkan kan.
Kan tidak pernah sebelumnya itu atau jarang gitu ya duduk antara pemerintah pusat dan pemerintah.
Daerah kan gitu untuk membahas mengantisipasi soal banjir.
Sehingga yang terjadi seolah olah bahwa urusan banjir itu urusan daerah.
Padahal daerah itu juga punya keterbatasan kan gitu.
Jadi Anda melihat ini tidak ada saling berkoordinasi atau berdiskusi sebelumnya untuk menangani banjir ini atau bagaimana?
Iya, tidak ada koordinasi, tidak ada diskusi, yang ada itu hanya antisipasi antisipasi yang sifatnya parsial.
Jadi karena banjir ini kan sifatnya apa ya.
Sudah memang musim kan, jadi segala sesuatunya wilayah itu di sini misalnya Jabotabek ini kan Jakarta tidak sendirian.
Di sana ada Jawa Barat, di sana ada juga apa namanya Banten.
Harusnya tiga wilayah ini itu duduk bersama untuk mengantisipasi banjir, dialog untuk berbagai hal yang perlu dilakukan, mengantisipasi setidaknya.
Tetapi yang terjadi selama ini kan misalnya Jakarta mempersiapkan sendiri, Jawa Barat menyiapkan sendiri.
Kemudian Banten juga menyiapkan sendiri yang tidak pernah terkoordinasi.
Sementara banjir itu kan persoalannya dari mulai hulu sampai ke hilir.
Nah, ini persoalan ini harusnya dipecahkan secara bersama sama.
Nah, sekarang kewenangan siapa yang bisa mempertemukan mereka mereka?
Sudah benar belum ini porsi-porsi yang diberikan untuk mengatasi banjir ini?
Karena yang kita lihat kan akhirnya pemerintah pusat menyalahkan pemerintah daerah.
Begitu karena tidak ada koordinasi dan juga akhirnya pemerintah daerah juga melemparkan wewenang.
Ini sebetulnya kewenangan pemerintah pusat.
Iya, artinya kan sebenarnya hal ini tidak perlu saling menyalahkan sebenarnya.
Artinya memang tinggal.
Ketiga tiganya ini baik pusat maupun di daerah.
Itu ya ditambah dengan masyarakat itu untuk saling mempersiapkan diri mengantisipasinya.
Karena sebenarnya ketika kita ngomonginnya ini apa istilahnya apa prabanjir ya.
Prabanjir itu sendiri persiapannya memang relatif minim gitu.
Karena yang ada itu hanya apa misalnya pembuatan sumur resapan.
Sementara di sisi hulu sampai ke hilir belum ditangani.
Hulunya ada apa?
Misalnya waduk juga belum terselesaikan.
Misalnya kemudian yang hilir itu pembuatan tanggul yang ada di itu ternyata ya tanggulnya kemarin jebol itu malahan gitu.
Jadi ini persoalannya menyeluruh gitu.
Nah, karena itu menurut saya justru harusnya gitu.
Harusnya pemerintah pusat menyatukan dengan ketiga wilayah itu.
Jakarta dan wilayah penyangga untuk saling mendiskusikan.
Tetapi begitu ada banjir memang kemudian mereka baru ketemu setelah ada banjir rame.
Nah, sementara publik dipertontonkan ini dari konteks kebijakan publik.
Publik dipertontonkan oleh kondisi banjir yang begitu apa ya istilahnya meluas.
Nah, akhirnya yang terjadi adalah para elitnya itu pusat daerah saling menyalahkan.
Tetapi penanganannya itu sendiri kemudian tidak tertangani secara baik.
Buktinya kita kan korban jiwa kan terus ada.
Tidak hanya kerugian dalam segi materi.
Nah, ini yang harus dilihat seperti itu.
Coba kita ke Kang Ujang selanjutnya.
Berarti ini mengarah ke komunikasi politik yang dibina antara pemerintah pusat dan juga daerah.
Dan juga pemerintah di sekeliling wilayah Jakarta begitu.
Anda melihatnya komunikasi yang sudah terbangun dalam hal ini komunikasi politik bagaimana, Kang?
Ya, saya melihat ada tidak connect, tidak nyambung antara daerah dengan pusat.
Kita tahu konstruksi politiknya itu berbeda.
Pak Jokowi partainya dari mana?

Kekuasaan pemerintah pusat juga didominasi oleh partai mana.

Ini juga kan didukung oleh partai apa?
Nah, ini menjadi persoalan.
Nah, inilah sebenarnya titik awal ya kan tidak ketemunya itu di situ.
Yang kedua, ini persoalan lagi, kenapa? Karena gubernur itu kan pemimpin politik.
Jadi banjir pasti berimbas ke politik.
Formula E juga pasti berimbas ke politik.
Tadi misalkan ada bencana lainnya pasti berimbas ke politik.
Pasti itu karena dia pemimpin politik.
Yang kedua ini terkait dengan karena Anies itu adalah.

yang kedua ini terkait dengan karena anies itu adalah
yang kedua ini terkait dengan karena anies itu adalah

Ini sebenarnya yang menjadi rame.
Yang menjadi hantaman orang ya untuk mengkritik kebijakan kebijakannya.
Oke lah, ketika kebijakannya itu salah, kita kritik.
Jadi kan rame-rame kita kritik.
Mana yang memang harus dikritik, mana yang memang juga harus diangkat.
Karena kita pun sebagai bangsa gitu ya, sebagai bangsa yang ramah ya kan, kita juga saling memaafkan.
Tapi di sisi yang lain juga kita mesti membangun solusi bersama.
Nah, inilah kita yang kita belum temukan di bangsa ini.
Yang ada masih saling menyalahkan, saling mengintip tadi kesalahan orang lain.
Sehingga apa? Sehingga konstruksi politiknya menjadi, mohon maaf, menjadi rumit.
Nah, inilah ke depan kita bangun.
Jadi konstruksi yang solutif.
Jadi kalau ada banjir bagaimana solusinya?
Solutifnya bagaimana, Bang?
Untuk komunikasi politik harus dibangun.
Begitu sinergi yang tadi bagaimana?
Karena bangsa ini dibangun dengan kekuatan kebersamaan.
karena kalau kita ketahui banjir sendiri kan ini sudah menjadi problem latiha yang lama begitu
Klasik masalah ibu kota Jakarta banjir, banjir, banjir.
Tapi kenapa begitu sampai saat ini mungkin sinergi yang ada belum terlihat?
Saya melihat belum ada.
Nah, sesungguhnya begini loh.
Persoalan banjir itu persoalan lama.
Dari zaman dulu juga ya kan sudah banjir.
Saya tidak ceritakan karena terlalu lama ya.
Nah, hari ini.
Banjir kan sudah kelihatan apa namanya penyebabnya apa.
Lalu kebijakan yang harus dilakukannya bagaimana?
Nah, inilah sebenarnya harus dilakukan oleh pemerintah itu baik daerah maupun pusat.
Ini kan tidak ketemu.
Misalkan tadi ada naturalisasi.
Lalu juga ada persoalan waduk.
Lalu juga menyalahkan hujan yang turun.
Nah, ini sebenarnya yang tidak ketemu secara politik.
Oleh karena itu kalau menurut saya apa pun partainya.
Apa pun dukungannya gitu kan.
Apa artinya ini dengan tadi yang mengatakan konstruksi politik saat ini partai-partai pengusung para pimpinan itu tersebut?
Apakah kemudian tidak bisa menjalin sinergi yang baik?
Saya rasa belum ya.
Hari ini elit politik kita belum berjiwa besar.
Untuk menampilkan konstruksi politik yang solutif.
Jadi sesungguhnya hilangkan dulu ego bahwa kami pemerintah pusat.
Kami pemerintah daerah kan.
Hilangkan itu semua.
Jadi solusi yang dibangun adalah solusi.
Bagaimana banjir selesai.
Lalu juga bagaimana juga misalkan persoalan politik juga jadi terkoneksi satu sama lain.
Tidak saling menyalahkan.
Nah, kita itu tidak punya ini.
Oleh karena itu sesungguhnya yang harus dibangun apa kearifan pemimpin kita.
Suri toladan yang harus dimiliki oleh mereka semua ini yang belum ada sampai saat ini.
Bang Trubus, ini kalau Anda melihat bagaimana sebetulnya banjir tadi saya bilang masalah klasik.
Tiap tahun Jakarta mengalami banjir.
Tapi kalau Anda melihat.
Bagaimana transfer atau bola yang diberikan antara pimpinan Jakarta sebelumnya dan pimpinan Jakarta sekarang.
Anda melihat apakah ini tersinergi dengan baik?
Apakah kemudian program yang berkelanjutan untuk mengatasi banjir itu benar benar terjadi di Jakarta atau bagaimana?
Iya, kalau kita lihat sebenarnya kan seperti saya katakan tadi sebenarnya kan belum.
Koordinasinya ada tapi sangat minim.
Yang ada itu adalah parsial, masing-masing melaksanakan sendiri-sendiri.
Nah, karena apa?
Karena dianggap banjir itu dulunya selalu menganggap itu urusan daerah.
Nah, karena ini kita lihat bahwa apa yang dilakukan sebenarnya ada sebagian yang memang dilanjutkan.
Misalnya program sumur resapan.
Sumur resapan yang sekarang ada itu yang ternyata nggak bisa menampung.
Ini kan dulu sudah digagas oleh Presiden Jokowi, oleh Gubernur Jokowi sebelum waktu menjabat gubernur.
Dan sejak tahun 2003 itu sehingga sampai hari ini program itu dilanjutkan oleh Pak Gubernur Anies.
Tetapi kan itu belum mencakup semua.
Yang terjadi kemudian justru sumur resapan ini menjadi tempat genangan air.
Nah, ini kan karena mungkin kedalamannya cuma 4,5 meter, lebarnya cuma 1 meter juga gitu.
Jadi ini satu contoh ya betapa program itu.
Tetapi ada memang program itu yang tidak dilanjutkan.
Misalnya soal normalisasi sungai yang tidak dilanjutkan.
Kemudian apa pembangunan waduk ya ada juga yang sudah berlanjut tetapi juga belum selesai.
Misalnya waduk di Pondok Rangon itu yang digagas oleh waktu Pak Gubernur Jokowi itu adalah sampai terjadi panjang rumput apa sampai hari ini itu belum selesai gitu.
Itu di Pondok Rangon sebagai tempat.
Waduk, kemudian apa yang sudah dilakukan oleh gubernur sebelumnya juga ada yang dilanjutkan.
Tetapi memang ini namanya kebijakan inkremental.
Kebijakan inkremental itu sebenarnya sudah sebagian dilaksanakan, tetapi sebagian lagi ini.
Tetapi harusnya ini holistik, menyeluruh gitu loh.
Karena tidak menyeluruh, sering parsial, kemudian ada muncul, oh, dari perdebatan munculnya kemudian ada normalisasi, naturalisasi.
Padahal sesungguhnya itu adalah prakteknya sama saja.
Bagaimana sebenarnya ketika apa namanya mengatasi banjir itu.
Menggunakan sungai itu secara baik, dalam arti bahwa air itu bisa diserap oleh sungai itu sendiri.
Dan kemudian gagasan gagasan yang muncul kan kemudian bagaimana misalnya di hulu itu air bisa langsung di pohon pohon misalnya begitu.
Nah, ini kan hal hal yang misalnya agak sulit juga misalnya memindahkan warga yang ada tinggal di bantaran sungai.
Nah, ini kan masih banyak warga di sungai.
Kalau Anda lihat misalnya Sungai Ciliwung itu semakin ke timur.
Ke atas itu ya.
Itu malah kurangnya sampai.
kurangnya sampai dua puluh meter itu tinggal ya
Udah inilah gitu ya, semakin mengecil semakin mengecil.
Nah ini kenapa? Karena jumlah penduduknya banyak yang harusnya ini dibebaskan kan gitu, direlokasi.
Nah, sementara ini relokasi stop kan gitu.
Karena stop, karena kebijakan berbeda, sehingga ini yang kemudian banjir menjadi.
Tetapi banjir itu sebenarnya sudah hal yang lama gitu, yang dikatakan klasik tadi.
Nah, hanya memang cara penanganannya yang berbeda.
Nah, kalau kita dari sisi kebijakan publik memang kebijakannya ini memang berubah ubah, itu jadi masalah.
Jadi setiap ganti pemimpin kebijakannya berubah.
Jadi kemudian jadi berubah.
Ada muncul baru, muncul baru yang kemudian masyarakat publik itu disajikan oleh perdebatan kebijakan itu sendiri.
Ya, Kang Ujang, ini setiap ganti pemimpin berubah-ubah begitu kata Bang Trubus.
Kalau Anda melihat ini kan masalah banjir ini pasti menimbulkan berbagai masalah dilematis sosial di masyarakat.
Begitu kan, banyak yang mengungsi, harta benda juga hilang.
Apakah kemudian ini adanya perbedaan kebijakan tiap fase kepemimpinan yang menjadi suatu masalah yang bersifat politis begitu?
Penanganan banjir Jakarta ini?
Saya sepakat dengan Bang Trubus ya.
Bukan hanya di DKI, di seluruh kementerian sama.
Menterinya ganti, ganti kebijakan. Ya kan?
Presidennya ganti, ganti kebijakan.
Bahkan di sekolah juga sekolahnya ganti atau rektornya ganti, ganti kebijakan.
Sesungguhnya saya ingin mengatakan kalau yang paling bagus adalah memelihara sesuatu yang bagus nih.
Lalu melanjutkan sesuatu dengan yang lebih baik.
Itu yang penting.
Jadi kalau ada kebijakan yang bagus dari pemimpin sebelumnya, ya kan, itu harus dilanjutkan.
Bukan mengganti, ini sebenarnya yang.
Kalau Anda melihat pola komunikasi yang saat ini diterapkan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kepada publik masyarakat,
Komunikasi politik juga salah satunya, bagaimana?
Ya, saya melihat dia sudah bagus.
Ya, kayak dia tidak ofensif, tidak menyerang kepada mereka-mereka yang katakanlah mengkritik keras.
Tapi di saat yang sama, ini kan dia perlu muncul, perlu menjelaskan.
Secara objektif bahwa kejadian kejadian banjir itu bagaimana solusinya.
Nah, ini kan begini, ketika Anies ada muncul sebagai hasil dari perjuangan pilkada 2017.
Ini kan ada barisan yang lain yang kecewa.
Ini persoalan yang tidak tuntas.
Oleh karena itu antara yang kecewa dengan antara yang memerintah ini tidak ketemu.
Nah, inilah yang menjadi pangkal persoalan.
Oleh karena itu ya saya ingin mengatakan kalau bangsa ya, kalau kita ingin jalan sama-sama, ya siapa pun gubernurnya. Konstruksi politik tadi ya.
Ketika dia salah kita kritik, ketika dia benar kita dukung.
Nah, ini yang benar.
Nah, inilah kebijakan inilah atau kedewasaan inilah yang belum dimiliki oleh kita semua.
Mungkin termasuk saya.
Oleh karena itu ke depan kita ingin Jakarta ingin ditata dengan baik, konstruksinya dengan baik, solutif, dan bangsa ini juga dikelola dengan baik.
Agar membuat suatu kebijakan yang konstruktif begitu untuk menangani banjir ini. Baik.
Kang Ujang, Bang Trubus, nanti kita akan kembali lagi membahas bagaimana soal.
Revitalisasi Monas yang sempat juga menimbulkan polemik dan juga di masyarakat.
Begitu ya, usai jeda CNN Indonesia Prime News segera kembali.